Kementerian Kesehatan telah menggeser pedoman 4 Sehat 5 Sempurna ke pedoman Gizi Seimbang atau PGS.
Meski demikian, susu tetap menjadi bagian dari diet harian sebagian masyarakat, terutama orang dewasa.
Hal ini karena susu dianggap memiliki segudang manfaat yang penting bagi kesehatan.
Menurut saya juga sangat penting karena ketika dewasa juga kadang kita daya tahan tubuh kita mulai menurun.
Dan susu itu sangat membantu sekali untuk daya tahan tubuh, kalsiumnya.
Menurut saya penting sekali karena butuh orang dewasa apalagi ya, butuh juga stamina yang baik.
Dalam sehari, orang dewasa membutuhkan kalori sekitar 1.700 hingga 2.800 kilokalori untuk diubah menjadi energi.
Karbohidrat yang dibutuhkan sekitar 45 hingga 65% dari total energi yang terkumpul.
Protein sebesar 10%, dan lemak sebesar 30%.
Di samping itu, orang dewasa juga butuh beragam vitamin seperti vitamin A, B, C, D, E, dan K.
Kebutuhan mineral juga bervariasi, mulai dari kalsium, fosfor, zinc, magnesium, hingga yodium.
Dengan kandungan yang dimiliki, susu dapat membantu melengkapi gizi yang diperlukan.
Dalam segelas susu terdapat kalori sekitar 100.
Kilokalori, protein 8 gram, dan karbohidrat 11 gram.
Susu juga kaya akan mineral seperti kalsium, fosfor, magnesium, dan zat besi.
Kemudian terdapat lemak omega 3 dan 6, juga beragam vitamin, mulai dari A, B, D, hingga vitamin K.
Selain itu, susu juga mengandung prebiotik yang baik untuk pencernaan.
Susu tidak hanya bermanfaat bagi anak kecil saja.
Tapi juga bagi orang dewasa.
Tapi yang perlu diingat, susu hanya berperan sebagai pelengkap gizi saja.
Yang utamanya harus tetap dari makanan dengan gizi seimbang.
Menurut Dokter Gizi, Sindiawati Pujiadi, penting bagi kita untuk selalu mempertimbangkan total asupan gizi harian.
Boleh ada susu, boleh juga sumber itu diambil dari bahan makanan lain.
Jadi tidak harus melulu susu.
Jadi mungkin pada kondisi-kondisi tertentu di mana seseorang mengalami laktos intoleran.
Jadi intoleransi laktosa, di mana dia kalau mengkonsumsi susu, perutnya itu akan sakit.
Nah, pada kondisi itu tentu saja kita bisa mendapatkan sumber kalsium, protein, vitamin, mineral dari sumber bahan makanan lain.
Selain itu, jika ingin mengonsumsi susu, sebaiknya sewajarnya dan tidak berlebihan.
Menurut dokter gizi, dalam sehari kita hanya membutuhkan 1 hingga 2 gelas susu.
Hal ini agar mencegah terjadinya penyakit seperti gangguan pencernaan dan alergi.